mas begalang masih ada yang ingin diperlihatkan ya padaku
Wastu Manggala, tunjukkan padaku apa yang ingin kau tunjukkan padaku.
Kenapa yang dibawanya tidak jelas?
Tapi seperti seorang perempuan.
Pasung Benggalaku, tunjukkan padaku lebih jelas lagi.
Siapa yang dibawa wanita itu?
Kenapa yang dibawa perempuan itu tidak terlihat jelas?
Hah? Wah, kurang ajar. Berarti kamu mengganggu semediku. Ada apa?
Aku datang untuk memperingatkanmu.
Memperingatkanku?
Sembara, berhati-hati menghadapinya.
Semalam aku baru dapat wangsit dan memberikan gambaran padaku.
Kalau kamu akan dikalahkan Sembara.
Ah, aku tidak akan bisa dikalahkan oleh Sembara.
Jangan kamu meremehkan wangsit yang aku terima, Lampir.
Peganglah tanganku. Kamu akan melihat apa yang akan terjadi.
Kamu akan melihat apa yang akan terjadi.
Sudah cukup kamu membuat angkara murka di muka bumi ini, Lampir.
Atau aku akan menghabisimu.
Aku beri satu kesempatan lagi, Lampir.
Anak kemarin sore sudah berani mengancamku.
Tanpa cambuk sakti Amal Rasuli, kau tidak ada apa-apanya bagiku.
Aku bersumpah, aku yang akan menghabisimu.
Tenaganya makin bertambah kuat saja.
Aku harus mengeluarkan ajian setan jangki.
Oh, dia setan canggih.
Ajian setan.
Raden Diantu, Kawah Abang.
Ajiku Setan Jago.
Getih aring-aring setan jangkrik.
Ah.
Sekarang kamu sudah percaya, Lampir.
Sembara memiliki ajian Banyu Maruta.
Ajian yang sedahsyat itu.
Sementara kamu jangan berbuat masalah.
Dengan bocah ini.
Kecuali kalau kamu tidak sayang lagi dengan nyawamu.
Kalau begini caranya.
Aku tidak akan bisa mengalahkan.
Sembara sebodoh itu.
Semua temanku.
Tidak ada yang bisa aku mintakan bantuan.
Pada siapa aku harus minta tolong?
Kakak seperguruanku itu.
Mungkin bisa dimintakan tolong untuk mengatasi Sembara.
Dia memiliki ajian rambut api.
Aku harus membangunkan Kalawindi.
Aku harus membangunkan wanita berambut api itu.
Mengerti, Bestari.
Tidak ada gejala yang
Aneh di dalam.
Baik-baik saja. Tapi kenapa semalam kau mengerang kesakitan seperti
terhadapnya juga tidak sebetulnya sehe robot hurtu art towel itu
Aku merasakan sakit yang teramat sangat.
Ini benar-benar aneh.
Toh saat ini aku sudah baik-baik saja.
Ada hal yang lebih penting yang harus kita pikirkan.
Larasati dan Panji.
Dia harus segera kita singkirkan sebelum Surutani kembali ke rumah.
Jadi mana daun limba yang ingin kalian tunjukkan kepadaku?
Tai, oh ya, ini dia daun limbanya.
Tapi kenapa jadi gundul begini?
Iya, tidak ada daun satupun.
Padahal daun limbahnya ada di sini.
Sepertinya baru saja ada yang memetik semua daun limba ini.
Lihat, lihat patahan ranting-ranting daun limba itu.
Itu masih terlihat segar.
Apa kalian yakin ini pohon yang ingin kalian tunjukkan?
Siapa yang memetik semua daun limba ini?
Mudah-mudahan Romo yang mengambilnya.

Kang Mas Panji bisa segera diselamatkan.
Kemarin aku sudah mencoba untuk menyingkirkan anak ini.
Tapi kekuatanku tidak bisa menyentuhnya sama sekali, Bobo.
Seperti ada sinar yang melindungi tubuhnya.
Biar Bopo yang lakukan.
apa yang kalian lakukan
Apa yang kalian lakukan?
Syukurlah kau kembali.
Aku sangat mencemaskan keadaanmu, Kanjeng.
Tadi Panji mengerang kesakitan.
Aku berusaha untuk mengurangi sakitnya.
Tapi untung saja.
Sekarang dia sudah tenang.
Terima kasih, Ki.
Sampai jumpa.